Manusia diikat udah kayak kangkung.
Aduh, bos telat kan?
Aduh, terus gimana nih, Bos? Anak-anak tengik. Lepas.
Aneh dong ketanya. Aduh, jangan diseret-seret. Aduh, emang ada barang rongsokan. Aduh. Pelan-pelan turunnya. Aduh. Ingat ya, gua nggak mau tahu. Jangan sampai si Aladin yang nyembuhin nyak gue.
Terus gimana caranya kita bangunin tuh enyak lu?
Ya bantuin gua lah.
Ya, bantuin gua masuk ke rumah penyihir itu.
Emang di mana rumah penyihir itu?
Kalau Alan udah nyampe, kita nyelinap lewat belakang.
Kan kita duluan tuh yang nyampe, iya nggak?
Bukain pintunya dong.
Ku tak berdaya.
Ini di rumahnya.
Benar kalau itu rumahnya.
Ane kagak bodong.
Eh salah, ane nggak bisul.
Salah lagi.
Aduh, aneh nggak bohong.
Ada tukang bohong kan?
Iya aja dia.
hei apa ada bos
Ada.

Siapa yang nyolek aneh, Ci?
Sembarangan yang mencolek-colek.
Ane bukan cowok sembarangan.
Hehe, bukan murahan.
Bang Lahap udah gila ya?
Orang di belakang Bang Lahap nggak ada siapa-siapa.
Kita kan di sini.
Oh, ada-ada aja nih Bang Lahap.
Lagi juga tangan kita kan nggak panjang ya.
Bang Jin.
Aduh.
Lap, sekarang buka pintunya dong.
Aduh, aduh, aduh, aduh.
Lahap dateng nih.
Bukain pintunya dong.
Keburu pintunya ketutup.
Manusia diikat udah kayak kangkung.
Bos telat kan?
Duh, terus gimana nih, Bos?
Udah, kita lewat situ aja.
Tapi jalannya pelan-pelan.
Biar nggak ketahuan.
Bisa berapa nih urusan?
Semalam mimpi apa?
Kok ada Medina?
Lihatlah muka kau.
Nih.
Ini kagak cantik.
Ente. Nyari kesempatan dalam kesempitan nih. Dicolek lagi.
Sembarangan ya, jangan macem-macem ente.
Ini kenapa tanganku jadi begini sih?
Kok jadi keras?
Nikmatin tangan ente sendiri.
Aduh, ampun, tangan, aduh. Aduh.
Aduh, jadi nggak kece lagi deh.
Aduh, lu sih.
Itu pelajaran dari aneh.
Cabut ah, daripada ditampol lagi sama tangan sendiri.
Makanya jangan sembarangan sama kakek cantik.
Bang Mus nih penjaganya nih. Hah?
Aduh. Ente kenapa sih?
Ninggalin ane seorang diri.
Maaf, kasih tahu di mana tempat penawarnya.
Yang tahu obat penawarnya cuma si nenek sihir.
Aduh, cepet dong Bang Lahap, kasih tahu.
Don't worry dah.
Sebentar lagi nenek sihir juga ke sini.
Mau ke mana lo?
Pasti lu mau cari obat penawar gue kan?
Nek, mana obatnya?
Lu mau tahu ya?
Kasian banget sih lu.
Kasih tahu nggak ya?
Kasih tahu nggak ya?
Kayak mata modal gue kayak begini.
Aduh, aduh, aduh, aduh.
Lepas iketannya nih.
Udah gak kuat.
Ada begah, nggak bisa bergerak.
Ayo dong, Nek.
Itu mah DL kali.
Apa itu DL?
Lu jangan nyelak dulu omongan gue.
Lu belum tahu kan artinya.
DL itu artinya.
Ente banyak terima kasih.
Ane bawa ke sini.
Aneh nggak dilepasin.
Lepasin dong, Nek.
Oh, jadi ternyata mereka itu setongkol.
Kok setongkol sih?
Itu dia ribet amat ya namanya.
Pokoknya bodoh menan dah.
Yang penting sekarang Bang Jin cari ramuan.
santoi ramuan itu
Kakak cantik sama tante harus sembuh.
nah jadi mampat
Nenek sihir banyak pajangan mengerikan.
Banyak banget nih, Bos, obat-obatan ya, Bos ya.
Iya, ada obat penahan masker.
Kayaknya obatnya di situ deh.
Bos, kalau penasaran, mendingan coba aja, Bos, sedikit.
Kecil banget tuh kayak semut.
Ajaib banget tuh obat.
Kurang dari 5 detik langsung blis.
Langsung jadi raksasa.
Kenapa jadi kayak raksasa begitu?
Angker juga nih bocah ya.